Dan kita akan langsung ya ke Bang Saroni. Bang Saroni, kalau tadi saya udah tanya, tapi Mas Febri nggak mau jawab nih, karena itu tugasnya dari penyidik. Tapi informasi yang kami dapatkan bahwa uang 30 miliar itu akan digunakan nanti untuk biaya kampanye maju calegnya Pak Syahrul Yasin Limpo, anak dan juga
Dari partai ini bagaimana? Ya, yang pertama gini, kalau tadi terkait.
Dengan perkara Pak SCL.
Ini duit siapa?
Dari mana, buat apa.
Tapi kalau secara umum.
Orang punya duit cash di rumah misalnya.
Dan untuk dipergunakan.
Untuk kegiatan misalnya.
Sah aja, nggak apa-apa.
Cuman kan karena lagi berperkara.
Ini kan ada sangkut pautnya.
Kenapa lu simpen duit begitu banyak?
Dan kenapa pertanyaannya adalah.
Karena keterkaitan yang tadi gratifikasi.
Berapa nilai gratifikasi?
Apakah sampai sebanyak itu?
Dan kalaupun akhirnya.
Ada yang lain perkara.
Atau dengan suap apa misalnya.
Ini perlu klarifikasi.
Tapi kalau ada isu bahwa.
Dana yang ditemukan untuk.
Sah-sah saja, nggak ada masalah. Itu.
Tapi pembuktiannya kan nanti di pengadilan.
Untuk menyampaikan secara terbuka.
Saya akan putarkan ya, ini pernyataan.
Dirkrimsus Polda Metro Jaya karena.
Kasusnya Pak Syahrul Yassin Limpo.
Ini bukan hanya di KPK saja.
Tapi ada juga di Polda Metro Jaya yang melibatkan.
Pimpinan KPK. Saya akan putarkan ini.
Pada hari Jumat.
Tanggal 6 Oktober.
Tindak pidana korupsi.
Penerimaan gratifikasi atau.
Penerimaan hadiah atau janji.
Oleh pegawai negeri.
Atau penyelenggara negara.
Penanganan permasalahan hukum.
Di Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Itu tadi pernyataan dari Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Terkait dengan peningkatan status.
Laporan dugaan pemerasan.
Yang diduga dilakukan oleh Ketua KPK.
Firly Bahuri terhadap mantan Menteri Pertanian.
Syahrul Yassin Limpo dari.
Penyelidikan sudah naik statusnya ke penyidikan.
Saya mau tanya ke Mas ke.
Bang Febri ya, Bang Febri.
Laporan di Polda Metro Jaya ini klien Anda.
Jadi ini perlu saya.
Clearkan ya di sini.
Pak Sarul itu.
Penyidikan yang berjalan di.
KPK. Oke, jadi yang di Polda Metro Jaya?
Anda nggak ikut menangani?
Itu kalau di surat kuasanya kami fokus.
Yang di KPK.
Tapi dalam konteks edukasi publik.
Ini ya, karena ini informasinya juga sudah.
Beredar ke publik. Kalau yang saya dengar.
Tadi, menurut saya.
Ini perlu dilihat. Ini.
Ini poin utamanya sekali.
Kedua proses ini perlu dilihat sebagai.
Kalau sama sama proses hukum tentu.
Proses hukum yang ditangani oleh KPK.
Itu dihargai, tetap jalan.
Dengan prinsip-prinsip yang berlaku.
Tentu saja. Demikian juga proses.
Hukum di instansi lain yang.
Memang memiliki kewenangan.
Untuk itu. Nah.
Dalam konteks hari ini karena teman-teman.
Media juga banyak bertanya ya.
Perlu kami sampaikan tugas yang di.
Yang dimintakan pada kami.
Adalah fokus pada penyidikan yang berjalan di KPK.
Klien Anda melapor nggak ke Polda Metro Jaya?
Yang perlu juga dipahami.
Jadi kalau di undang-undang tindak
Pidana korupsi itu.
Ada ancaman pidana bagi yang menyebut.
Siapa pelapornya. Makanya.
Saya bisa memahami juga ketika.
Kenapa kemudian Kapolri tidak menyebut siapa pelapornya?
Kapolri tidak menyebut, Polda tidak menyebut.
Siapa pelapornya. Itu norma yang.
Meskipun pelapornya juga menjadi korban.
Kita tidak tahu.
Siapa pelapornya. Saya juga tidak tahu.
Siapa pelapornya. Tapi.
Kita juga perlu paham bahwa.
Khusus tindak pidana korupsi beda dengan tindak pidana.
Umum ya. Oke, tapi meskipun Anda
Tidak mau menyebut siapa pelapornya dan apakah itu.
Betul Syahrul Yassin Limpo, tapi di sisi lain.
Laporan di Polda Metro Jaya itu.
Seiring dengan penanganan kasus di KPK.
Pertanyaan saya, ini perlawanan balik.
Dari Syahrul Yassin Limpo?
Itu yang tadi saya tegaskan bahwa.
Kalau kita melihat ini sebagai.
Proses hukum yang berjalan.
Secara paralel, dua-duanya.
Berjalan secara paralel.
Proses di Polda itu berjalan.
Terus begitu. Itu.
Tidak, menurut saya secara
Hukum itu tidak secara otomatis.
Dia bisa menghentikan.
Yang sudah diambil oleh KPK.
Ini kan penyidik sudah bekerja.
Kecuali nanti ada.
Putusan pengadilan dan lain-lain itu lain hal ya.
Tapi itu tidak akan menghentikan putusan.
Lembaga yang sudah diambil oleh KPK.
Agar kenapa ini perlu disampaikan?
Menurut hemat saya.
Kita memang perlu edukasi publik.
Juga jangan sampai kemudian.
Dua hal yang berjalan sebenarnya.
Paralel, tapi dibuat seolah-olah.
Bersilang. Itu dua hal yang berbeda menurut saya.
Jadi tetap seiring sejalan ya.
Dua-duanya diproses begitu maksud Anda.
Di KPK diproses, di Polda Metro Jaya diproses begitu ya Bang Febri?
Sebagai proses hukum kita hormati proses itu.
Mas Ali Fikri sebagai juru bicara KPK.
Melihat ada laporan terhadap
Ketua KPK Pak Firly Bahuri ini seperti apa ya?
Duganya nggak main-main, ini statusnya sudah naik juga.
Yang pertama jelas bahwa ini kan proses hukum.
Ya silakan aja. Kita kan harus.
Menghargai dan menghormati.
Sepanjang memang proses proses hukum.
Sesuai dengan koridor dan kewenangan kan gitu ya.
Karena kita harus hargai proses-proses itu.
Silahkan saja kan begitu.
Adapun secara
Tentu Ketua KPK juga sudah.
Diberikan ruang untuk menjelaskan.
Di publik gitu ya dua kali.
Tanggal 5 Oktober dan hari ini.
Tadi juga sudah ada rilisnya terkait.
Dengan itu ya silakan nanti kan.
Ada proses uji begitu ya, baik itu.
Di Polda ataupun.
Di Dewas ya, karena memang sudah ada laporan juga.
Di Dewan Pengawas KPK.
Sehingga kami serahkan sepenuhnya.
Dewan Pengawas KPK untuk melakukan pemeriksaan.
Mencari informasi dan data.
Terkait dengan itu kebenaran faktanya.
Seperti apa gitu. Jadi ya.
Berjalan semuanya di dewasa.
Berjalan, di Poldanya.
Silakan berjalan. Di KPK-nya.
Jangan dilupakan, Mbak Rifana.
Karena itu adalah penting.
Juga sebagai perkara pokoknya gitu kan.
Yang harus kemudian kita kawal.
Kita selesaikan bersama gitu.
Itu Mbak Rifana. Oke, baik.
Saya mau ke Pak Saud.
Dulu ya, Pak Saud, Anda melihat.
Pak Saud masih bergabung?
Pak Saud, Anda melihat ada upaya
Mengalihkan perhatian publik dari
Kasus yang diproses di KPK.
Menjadi kasus pemerasan yang
Terjadi yang dilaporkan di Polda Metro Jaya.
Anda melihat ada upaya itu nggak?
Ini menjadi lebih sulit ya.
Kalau kita kan kita selalu ngomong kan.
Ini kita berperang melawan korupsi kan.
Kita sepakat dulu ya.
Nah sekarang itu.
Di KPK gitu loh.
Yang itu harus diberesin di sono gitu.
Jadi susah kalau kita mau bicara.
Apa pun kamu akan muter-muter.
Makanya kan dari awal saya bilang.
Undang KPK itu dikembalikan dengan segera.
Sebuah value-nya jelas. Di KPK itu.
Ada nilai integriti, sinergi.
Keadilan. Nggak bisa mereka.
Memastikan bahwa berapa pimpinan.
Melanggar nilai-nilai itu.
Jadi center gravity-nya itu di sana.
Itu diberesin dulu.
Nah, sekarang kamu hanya ngantem-ngantemin battle-battlenya.
Aja di luar ngantem ini, ngantem ini.
Fikri bilang ada 200.
Kasus itu sama di periode lalu.
Cuma di periode lalu itu menjadi lebih ringan.
Karena KPK-nya itu independen.
Terus apa dong, Mbak Nana?
Mau apa lagi? Jadi kita hari ini.
Diskusi-diskusi besok ini akan.
Muncul lagi kasus begini. Center gravity-nya.
Peperangan itu sekarang ada di
Pak Saud ini masalah utamanya sebenarnya di KPK begitu?
Iya, kami sudah kita lihat.
Tadi coba aja, bagaimana mereka yang
Harusnya segera ditandatangan habis ekspos.
Kan nunggu berapa bulan dulu baru.
Ditandatangan. Terus kemudian.
Muncul cerita-cerita yang lain-lain di belakang itu.
Yang sudah ada dimiliki oleh media.
Saya nggak boleh kecewa. Memang ini kesalahan.
Kita bersama nih kalau kesalahan politik kita.
Bersama ketika KPK.
Mulai prudent, mulai baik.
Terus dipolitisasi dianggapnya.
Kita yang melanggar abuse.
Kita yang melanggar HAM.
Dimasukkanlah satu asas-asas.
Di dalam undang-undang KPK itu.
Azas HAM dulu nggak ada.
Azas HAM. Di bagian akhir dimasukin azas HAM.
Terus kamu bilang bicara HAM, kamu mecat 87.
Orang dengan wawasan, tes wawasan.
Kebangsaan. Come on, man.
Oke, berarti ini masalahnya ada
Pimpinan KPK kalau menurut Pak Saud.
Tapi saya akan putarkan pernyataan dari.
Ketua KPK Firly Bahuri yang
Pemerasan terhadap Syahrul Yassin Limpo.
Untuk menjaga kesehatan.
Dan kebugaran saya memang saya.
Sering melakukan olahraga.
Setidaknya itu dua kali dalam seminggu.
Dan tempat itu adalah tempat terbuka.
Jadi saya kira tidak akan.
Orang bertemu dengan saya atau.
Apalagi kalau seandainya ada isu.
Sejumlah 1 miliar dolar.
Itu tidak ada. Ya, saya pastikan tidak ada.
Bawanya itu 1 miliar.
Dolar banyak loh itu. Oke.
Bang Febri, pertemuan itu terjadi.
Jauh sebelum ada.
Penyidikan kasus terhadap klien Anda.
Jadi sebetulnya tidak ada kaitannya nih.
Pertemuan di Gor Bulu Tangkis itu antara Pak
Syahrul Yassin Limpo dengan.
Pak Firly Bahuri. Ini bagaimana?
Saya juga baru lihat foto itu dari.
Sebelumnya memang kami lebih.
Pertemuan dengan Pak Sarul.
Kalau kami dengan Pak Sarul itu kan.
Terhitung sesekali lah ya.
Untuk hal hal yang prinsip saja.
Begitu. Itu diskusi.
Yang kami lakukan adalah terkait dengan.
Pokok perkara yang berjalan di.
Akhir-akhir ini muncul berbagai.
Teman-teman media juga tanya ke saya.
Saya bilang, saya juga baru tahu ini.
Seperti itu. Tapi tentu.
Harus dipastikan ya.
Kapan pertemuan itu terjadi.
Dalam konteks apa?
Datang ketemu begitu.
Atau ada konteksnya.
Tentu harus dihubungkan dengan apakah.
Ada hubungan dengan jabatan atau.
Tidak. Saya pikir kalau.
Kita simak penjelasan dari pihak.
Tampaknya juga sedang mereka.
Dalami. Kalau kita simak dari pernyataan.
Terbuka ya. Dan.
Sekali lagi kami memang.
Tidak bisa bicara cukup banyak tentang.
Substansi yang di Polda ini karena kami.
Fokus di penyidikan yang berjalan di.
KPK. Ini saja cukup.
Yang di KPK berjalan. Oke, saya
berbicara dengan prof jamin prof jamin
Adanya laporan dugaan pemerasan terhadap
Ketua KPK yang dilakukan Ketua KPK.
Firly Bahuri terhadap Syahrul Yassin.
Limpo, apakah ini dikhawatirkan?
Dapat mengalihkan opini publik.
Begitu ya dari kasus di KPK.
Syahrul Yassin Limpo dengan.
Di Polda Metro Jaya dan ini nanti akan.
Mengganggu nggak proses hukumnya di KPK, Prof?
Sebenarnya KPK independen ya.
Utama itu adalah.
Dengan laporan yang ada ini.
Yang dilaporkan adalah.
Ketua KPK. Nah.
Dua-dua mempunyai kualitas.
Tindak pidana yang hampir.
Sama kalau saya kira. Pemerasan.
Di tindak pidana.
Yang di Polda tidak ada TPPU-nya.
Nah, kenapa dia tidak
TPPU, mungkin nggak ada lakukan.
Uangnya. Kalau ini sudah ada.
Penyitaan kan dilakukan.
Nah, sekarang ini.
Kalau dua-dua ada.
Tindak pidana korupsi.
Kita lihat di undang undang KPK itu.
Supervisi dan bisa take over.
Oleh pimpinan KPK.
Terkait dengan tindak pidana korupsi.
Jadi bisa aja nanti yang.
Polda ini diambil alih.
Oleh KPK. Oleh KPK karena.
Tugas supervisi dan take over.
Kalau menyangkut tentang.
Kegaduhan dalam masyarakat cukup tinggi.
Diambil nih kasusnya. Nah,
Cuma pertanyaannya yang mengambil.
Itu dilaporkan. Ya, itu.
Gimana tuh? Nah, kalau itu nanti.
Pertanyaannya ini apa?
Laporan pidana atau etik.
Nah ini kalau kita lihat ini.
Kan laporan pidana.
Nah, pertanyaannya ini.
Kalau menurut saya.
Laporan pidana ini belum.
Karena barang buktinya belum.
Ada. Kalau tadi dikatakan.
Ada berapa miliar itu.
Pernah nggak ditunjukkan oleh
Penyidik Polda. Uang itu.
Ada, dari siapa, bagaimana.
Cara pemberiannya. Nah.
Kalau yang di KPK kan sudah jelas, sudah.
Ada uangnya, tinggal nanti.
Dicari dari mana ini uang yang ada.
Nah, itu saja. Jadi saya kira.
Jelas pembuktiannya ya yang kasus di Polda.
Metro Jaya. Belum kalau di Polda Metro Jaya.
Satu kelemahannya itu lagi karena undang-undang.
Mengamanatkan KPK berhak.
Mengambil alih semua tindak pidana.
Korupsi yang sedang ditangani.
Oleh kepolisian maupun kejaksaan.
Oke, jadi artinya kalau misalnya ini.
Menimbulkan kegaduhan, KPK justru.
Bisa meng take over.
Meskipun yang dilaporkan.
Adalah pimpinan KPK.
Sendiri, ini kan kolektif kolegial.
Kan pimpinan itu kan bukan cuma.
Satu. Ya, betul. Yang ada kan yang lain.
Kan juga pimpinan. Jadi kalau
Hanya gara-gara satu dia nggak bisa take over.
Itu juga nggak pas gitu saya kira.
Oke, Mas Ali singkat.
Saja ya, ini bagaimana ya dengan
Polda Metro Jaya terhadap pimpinan.
KPK, apakah kemudian.
KPK berniat nanti ataupun berencana.
Melakukan take over tadi?
Mohon maaf suaranya. Oke.
Mas Ali, dengan adanya penanganan
Kasus tindak pidana korupsi juga.
Yang dilakukan oleh pimpinan KPK.
Di Polda Metro Jaya, apakah KPK
Akan berniat men-take over juga di mana?
Undang-undang juga membolehkan itu?
Kalau mengambil alih itu kan ada syarat-syaratnya.
Nggak semudah kemudian kita langsung ambil.
Alih. Biarkan aja mengalir di sana.
Prosesnya berjalan, kita hargai.
Kawal gitu kan seperti apa.
Kalau proses penyidikan itu.
Beberapa waktu yang lalu juga Polda.
Meningkatkan pada proses penyidikan dugaan.
Kebocoran ya. Ya, yang soal SDM.
Proses penyidikannya juga naik ya, penyidikan.
Umum sama dengan proses yang.
Sekarang juga berjalan ya. Ada.
Penyidikan umum yang sedang berjalan.
Menghormati dan menghargai proses yang
Sedang berjalan. Tapi justru yang
Poin pentingnya adalah yang utama.
Jangan lupakan gitu ya.
Untuk mengawal proses yang sedang.
Diselesaikan oleh KPK, yaitu dugaan korupsi.
Di Kementerian Pertanian karena itu masalah.
Pokoknya. Oke, oke. Terima kasih.
Juru bicara KPK Mas Ali Fikri sudah.
Bergabung malam hari ini.
Sudah menjelaskan tadi, terima kasih.
Saya mau memutarkan ya, saya mau.
Pernyataan dari Kapolri Jenderal Polisi.
Itu tadi laporan dugaan pemerasan di.
Polda Metro Jaya. Kita baca bersama.
Ya, pernyataannya Kapolri mungkin bisa ditunjukkan.
Tentunya kami berpesan kepada anggota.
Karena ini menyangkut laporan yang
Dilaporkan oleh yang dikenal publik, demikian.
Juga menyangkut lembaga yang juga dikenal publik.
Penanganannya harus cermat, harus hati-hati.
Karena itu saya minta tim dari
Mabes Polri untuk ikut turun mengasistensi.
Sehingga di dalam proses penanganan menjadi
Cermat karena kita tidak ingin.
Polri tidak profesional. Ini pernyataan dari
Saya mau ke Bang Roni dulu. Bang Roni.
Anda melihat hubungan KPK dengan Polri?
Ini seperti dibenturkan nggak?
Dengan adanya laporan dugaan pemerasan.
Ketua KPK di.
Polda Metro Jaya di tengah ada kasus korupsi yang
Ditangani oleh KPK. Enggak lah, polisi.
Kan tempat mengadu semua pihak.
Siapa pun orangnya.
Dan Polri sendiri harus profesional.
Gara-gara ada aspek yang
Memang di mata publik.
Profesional aja kalau memang ini.
Ada indikasi pidana.
Yang memang harus diteruskan ya diselesaikan.
Jangan akhirnya memperlambat.
Kebatinan publik. Kita nggak mau.
Polri dan KPK sama sama dipermainkan.
Oleh pada pihak-pihak.
Yang akan mengganggu stabilitas.
Pemilu yang akan.
Datang. Jadi orang mengasumsi, wah.
Ini pemerintah kok.
Jadi sepertinya membiarkan.
Pada proses yang.
Dipertanyakan oleh publik. Oke.
Hubungan KPK dengan Polri akan memanas nggak?
Dengan ini? Ya, memanas.
Memang sudah ada ketegangan sebelumnya? Enggak.
Seperti yang didengar oleh wartawan, ada ketegangan.
Antara dua lembaga ini, antara dua pucuk pimpinan.
Atau tidak ini kan.
Bukan karena institusinya.
Mungkin karena personalnya.
Yang mengakibatkan kelihatannya.
Daripada apa yang lagi.
Dijalankan. Tapi saya rasa.
Fokus pada masing-masing perkaranya.
KPK yang tadi Pak.
Ali Fikri menyatakan fokus.
Dengan apa yang sudah ada, jangan dilupakan.
Juga harus jangan dilupakan. Karena.
Masing-masing pengen mencari keadilan.
Dengan dua institusi yang berbeda.
Mari kita tunggu.
Apa langkah selanjutnya?
Dan bagaimana publik menyikapi.
Apa yang terjadi di ruangan.
Besar ini. Oke, jadi mitra.
Kerja dari Polri dan juga KPK melihat.
Bahwa individu individu di
Lembaga ini memang ada friksi ya?
Memang ada friksi ya, Bang Roni?
Friksi mungkin iya, mungkin tidak.
Tapi kita fokus pada perkara-perkara.
Yang melibatkan publik.
Dan publik ingin mengetahui.
Yang sebenarnya terjadi apa gitu.
Oke, saya mau ke Pak Saud dulu. Pak Saud,
Dengan adanya laporan di.
Polda Metro Jaya ini akan
Berpotensi terjadi cicak versus
Buaya jilid 2 nggak? Atau jilid
Berapa nih jilid 3?
Antara dua lembaga ini nggak?
Undang-undang Polri aja belum.
Berubah, yang berubah itu kan style pemimpinnya.
Sekarang berbeda gitu.
Terus kemudian itu satu.
Kemudian esensi masalahnya juga beda.
Iya kan? Jadi kalau dulu.
Kalau cicak buaya itu kan.
Ada sebuah value yang
Sebenarnya dipertentangkan gitu.
Ini sekarang bukan value yang dipertentangkan.
Karena value-nya juga udah nggak.
Dimiliki oleh KPK. Value-nya itu.
Yang dia miliki dia nggak bisa perjuangkan untuk.
Mengusir orang-orang jahat.
Dari KPK, value yang biasa disebut.
Tadi itu, integriti, sinergi.
Kepemimpinan, profesionalisme, dan keadilan.
Mereka nggak mampu jaga itu.
Jadi rakyat juga nggak berpihak gitu.
Kalau dulu kan berbeda banget value-nya.
Jadi sehingga kemudian.
Rupiah, 2 rupiah untuk bangun.
hidung kpk dan seterusnya jadi sekarang value nya sama aja gitu
Ini kok situasinya Nana.
value nya sama aja nih luar duanya iya situasinya
Sangat berbeda, Mbak Nana.
Jadi value-nya sama aja dua lembaga ini ya kalau menurut.
Pak Saud ya.
Begini, bahwa ada beberapa yang
Situasi yang berbeda dalam.
Environment-nya itu udah berbeda dulu dengan sekarang.
Ini nggak ada value yang
Dipertentangkan sebenarnya. Tinggal
Soal teknis-teknis tadi kan.
Disebut single bagi kerja yang benar gitu.
Pak Jamin. Pak Jamin, menurut Anda
Dengan adanya dua kasus ini.
Di dua institusi yang berbeda.
Ini berpotensi menjadi
Bagi kedua belah pihak nih, terutama.
Bagi kliennya Bang Febri?
Harusnya nggak boleh ya.
Karena kita bukan transaksional ya.
Sebagai alat untuk.
Menegakkan keadilan tidak boleh.
Ditransaksikan. Nanti bukan.
Hukum bisnis tadi bisnis hukum jadinya.
Jadi nggak boleh.
Jadi harus tegak lurus.
Setiap lembaga yang sudah.
Berani melakukan penyidikan.
Dia tidak bisa diberhentikan.
Kalau nggak ada sp 3.
Harus dilaksanakan kalau memang.
Cukup bukti, naikkan ke.
Pengadilan kalau tidak cukup.
Bukti, keluarkan SP3.
Dan sekarang kita tahu dengan undang-undang.
Yang baru bisa dilakukan.
Sp3 juga kan di KPK.
Nah, itu yang harus dipikirkan.
Ke depannya. Baik, baik. Nanti setelah ini.
Kita akan minta tanggapan dari teman-teman mahasiswa.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.